Stok beras ataupun stok pangan masih menjadi polemik di Indonesia yang mengklaim sebagai negeri agraria.
Defisit stok pangan menyebabkan harga yang naik tidak terkendali.
Sedangkan surplus stok pangan membuat harga jatuh dan petani menjerit.
Kami akan membahas polemik stok pangan di Indonesia dalam segmen The Analyst. Dan sudah hadir bersama kami di studio Direktur
Budi Waseso. Langsung saja Pak, untuk tahun 2019 dan 2020 ini, seberapa amankah stok pangan kita? Ya, kalau untuk sampai 2019 akhir, ini pasti aman ya, karena apa, stok kita paling kecil adalah 2,5 juta. Ya. Kalau toh nanti digunakan untuk BPNT dan Rasta, terus kesiapan yang lain termasuk operasi pasar.
Paling tidak kita hanya kekurangan maksimal penuh ya, itu 1 juta berarti.
Kita akhir tahun masih memiliki stok untuk tahun depan itu 1,5 juta.
Kalau toh kita menghadapi kekeringan 3 bulan ya, 3 bulan itu tidak.
Ada produksi pangan ya, maka kalau kita gunakan untuk kegiatan itu paling tidak kita maksimal antara 500 ya, 500 ribu ton.
Berarti kita masih punya 1 juta, berarti kan aman.
Itu setelah BPNT dan Rasta itu Pak ya masih ya?
Itu rasta dan kita menghadapi operasi pasar karena prediksi kita ada kekeringan, masa kekeringan yang tidak memproduksi beras ya.
Prediksi dari Bulog sendiri masa kekeringan ini sampai kapan, Pak?
Ya, kita mengikuti prediksi nanti BMKG ya, bagaimana mereka prediksi lah kita kan berpedoman pada hal itu.
Kalau Bulog kan bukan ahlinya di bidang memprediksi cuaca.
Berarti perhitungannya sampai dengan perhitungan BMKG.
Bagaimana jika ada perubahan Pak, misalnya kemaraunya lebih panjang dari tafsiran BMKG?
Justru itu kan sudah kita prediksi. Sekarang kita kan tadi kalau kita ikuti yang 3 bulan Januari, Februari, Maret kering.
Berarti kan.
Kita tadi yang saya sampaikan bahwa kita akan melakukan operasi pasar untuk menghadapi kekeringan itu paling tidak 500 ribu ton.
Berarti kan masih ada 1 juta dong.
Tapi kan setelah itu kan ada masa panen, masa tanam.
Ya kan? Berarti kan di kemudian 3 bulan kemudian itu akan panen.
Nah, berarti kita akan menyerap kembali ya.
Oke, berarti kalau sudah sedemikian.
Amannya Pak, tidak ada rencana impor sama sekali.
Jadi begini, kalau saya bilang tahun 2019 ini kan udah pasti nggak akan impor.
Sudah pasti tidak.
Ya, tapi kan alam tidak bisa dilawan.
Ya kan? Nah, kita lihat prediksinya.
Kalau nanti ternyata yang kita prediksi 3 bulan ke depan ini terjadi dan ternyata membutuhkan, ya kan.
Pendistribusian cadangan beras.
Ya kan, berarti kan kita perlu dong untuk keamanan cadangan itu kan paling tidak harus 1,5 juta.
Kalau nanti kita prediksinya ternyata tidak bisa memproduksi, ya umpamanya sisanya sampai 1 juta.
Nah, kebutuhan untuk stok harus 1,5 juta, berarti kita memang harus mendatangkan 500 ribu ton untuk cadangan.
Itu di 1,5 juta sudah harus.
Iya, itu amannya kan 1,5 juta ya gitu.
Nah Pak, kalau ketersediaan stok ini stabil, aman.
Bagaimana dengan harga dari pangan, katakanlah beras dalam hal ini?
Ya sebenarnya kalau jumlah kan demand dan supply ya, hukumnya kan yang normal kan begitu ya.
Tapi kan ternyata bukan itu juga jaminannya, ya kan.
Nah, kalau memang nanti harganya meningkat karena alasan kekeringan dan segala macam.
Ya itulah gunanya operasi pasar kita untuk menstabilkan harga.
Sudah ada lonjakan.

Kita kan mengikuti perkembangan dari BPS, dari BI, begitu ada lonjakan, kita tidak usah menunggu perintah.
Karena kita sudah diberi kewenangan untuk operasi pasar.
Nah itu tugasnya Bulog.
Kok sepertinya gampang sekali sih Pak, begitu ada lonjakan harga langsung operasi pasar.
Apakah tidak ada biaya yang dikenakan bagi Bulog begitu untuk mengadakan operasi pasar seperti itu?
Itu sudah tugas Bulog.
Di mana itu kan tugas Bulog ada undang-undangnya yang mengatur.
Bahwa Bulog memang untuk stabilisasi harga.
Berarti sudah dianggarkan sedemikian rupa sehingga sudah.
Bukan dianggarkan, karena gini, Bulog memang menyimpan beras cadangan pemerintah punya.
Nah, itu digunakan ada atas dasar penugasan pemerintah.
Ya seperti tadi kalau bila mana harga meningkat, maka otomatis Bulog harus melakukan stabilisasi harga.
Nah, kalau nanti banyak.
Beras Bulog itu seandainya pembeliannya umpamanya 8.100 ya kan.
Terus kita harus operasi pasar untuk stabil harga.
Harganya kita jualnya 8.000, berarti yang Rp100 itu diganti oleh pemerintah.
Nah, kita lihat Pak, di sini ada harga rata-rata harga beras di tingkat perdagangan besar ya Pak.
Kalau kita lihat harganya cukup stabil di atas.
Dari Januari hingga Juni.
Tapi trennya menurun nih Pak, dari 12.200 sekarang sudah
12.009. Nah, ini sampai ke akhir tahun diprediksikan oleh Bulog seperti apa, Pak?
Akan seperti ini terus?
Saya kira tidak, karena begitu nanti masa kekeringan seperti nanti Agustus.
Ya, sekarang ini sudah mulai ada tren harga naik.
Ya sudah masa panennya sudah mulai kurang.
Ya kan? Nah, ini akan naik.
Nah, tugas kita begitu dinaik.
Kita harus tekan itu supaya harganya stabil.
Nah, kita sudah bicara impor, impor tidak akan dilakukan.
Ya, insya Allah 2019 ini dipastikan tidak.
Oke, kalau ekspor bagaimana, Pak?
Kan sudah ada sebelumnya kalau tidak salah beberapa bulan yang lalu sempat ada rencana nih kita akan ekspor beras.
Tapi kemudian tidak jadi karena kemudian harganya kurang kompetitif.
Ya, sebenarnya bukan tanggung jawab Bulog untuk ekspor.
Karena ekspor itu tanggung jawab menteri yang membidangi.
Pada saat itu kita membantu Bulog.
Karena kita menyerap kalau kita ini tidak seperti kemarin tidak ada penyaluran BPNT berarti kita akan kelebihan.
Nah, kelebihan ini ada kecenderungan akan merugikan Bulog.
Maka kita harus jual barang ini.
Nah, dijual di dalam tidak mungkin karena sudah banyak.
Ya, kita harus keluar.
Tapi ternyata banyak kendala.
Artinya memang bukan tugas Bulog ya.
Nah, tapi kendalanya kadang kita tidak bisa bersaing.
kita harus jual
Internasional.
Nah Pak, dalam rencana ekspor, rencana impor ada hubungan dengan departemen atau kementerian yang terkait dengan hal itu.
Tahun lalu sempat ada polemik ini Pak mengenai masalah impor beras juga antara Kementerian Perdagangan dengan Bulog.
Dan juga dengan Kementerian Pertanian itu.
Apakah solusinya dengan pusat data yang sekarang sudah ada itu sudah benar-benar terselesaikan, Pak?
Nah, sekarang kita sudah mengacu kepada data BPS.
Satu data yang kita pedomani dan kita laksanakan ya.
Ya sudah, data itu ya.
Oleh sebab itu sekarang mau kementerian lembaga apa yang berhubungan dengan pangan harus mengacu kepada data itu BPS.
Dan kita harus bekerja sama, nggak bisa.
Permasalahan ini saling lempar, saling merasa menguasai, nggak bisa.
Jadi sekarang Kementerian Pertanian, Kementerian Perdagangan dan Bulog.
Semuanya itu harus bekerja sama.
Memang nggak ada yang boleh terpisah karena ini kan negara ya.
Dan semuanya mengacu pada data BPS.
Oke, nah Pak, Bulog ini menangani masalah pangan.
Dari tadi kita bicara masalah beras terus.
Selain beras sebenarnya apa lagi sih yang
Kalau dalam undang-undang itu, Bulog itu kan pajale, padi, jagung, kedele.
Ya, tapi dalam realisasinya kita tuh hanya dikasih kewenangan soal beras.
Nah, di yang lain-lainnya itu penugasan.
Ya, jadi kita perlu.
Kalau penugasan itu kan harus ada keputusan melalui rakortas.
Diputus oleh Menteri Perekonomian, itu ada pelibatan Menteri Pertanian, Menteri Perdagangan, ya kan.
Nah, itu juga ada Menteri BUMN, ya, termasuk nanti Menteri Perindustrian.
Nah, sehingga baru Bulog ditugaskan oleh.
Keputusan itu oleh negara untuk import.
Jadi tidak otomatis.
Nah, oleh sebab itu kita ini kan tidak bisa mengambil keputusan langsung bila mana ada sesuatu yang terjadi gitu.
Nah, Pak Budi, BPS sempat menilai bahwa penyebab inflasi salah satunya adalah pangan.
Sekarang ini kan harga cabai nih Pak yang lagi banyak dibicarakan.
Komentar Pak Budi terhadap tingginya harga cabai sekarang.
Jadi begini, ini kan permasalahan-permasalahan kita bersama.
Jadi kalau kita produksi tanaman apa pun yang dihasilkan oleh petani itu adalah suatu keberhasilan pertanian itu.
Yang membidangi pertanian tentunya Menteri Pertanian ya.
Berarti kita harus salut, kita hargai bahwa Kementerian Pertanian telah berhasil mendorong pertanian itu.
Sehingga petani semangat untuk menanam dan membuktikan bahwa produksi berlebihan.
Setelah produksi besar itu kan tidak terus dilempar kepada petani.
Terus kembalikan kepada Menteri Pertanian. Bagaimana Menteri Pertanian?
Tidak bisa begitu.
Karena itu kalau udah keberhasilan, nah itulah sinergitas yang diperlukan.
Karena di situ ada Menteri Koperasi, Menteri Desa, ada Menteri Perindustrian, ada Menteri Perdagangan, ada Bulog.
Nah, kita yang bekerja untuk itu menyerap, mengelola.
Sehingga bisa aja dia bahan industri.
Industri pangan, ya kan.
Cabai itu mungkin seperti Indofood.
Ya itu mengerahkan itu untuk membeli, mengolah itu menjadi produk-produk dari Indofood umpama.
Terus Kementerian Perindustrian juga mengolah itu untuk jadi apa?
Nah, Menteri Perdagangan itu menjadi bahan ekspor baik gitu.
Ya seperti itu sebenarnya Bulog juga mengambil itu untuk pendistribusian yang lainnya.
Nah, Pak Budi banyak disebutkan beberapa pihak tadi ya Pak Budi.
Yang terlibat dalam hal penentuan harga begitu.
Bukan hanya tiket pesawat, Pak, yang harganya tidak turun-turun atau naik.
Harga pangan juga ini kita jadi berpikir mungkinkah ada istilahnya mafia pangan di situ.
adakah kata yang bermain dalam penentuan harga
Di pangan, pangan sudah pasti, sudah jelas ya kan.
Makanya kan waktu itu saya jelaskan soal BPNT, program BPNT itu adalah programnya pemerintah.
Jangan diberi peluang mafia-mafia itu untuk menguasai program itu.
Mafia-mafia itu?
Sebenarnya sudah gampang kok, banyak kok. Itu kan, tapi kan bukan tugasnya Bulog, itu tugasnya penegak hukum.
Berarti sudah teridentifikasi.
Sudah sangat mudah mengidentifikasi.
Sekarang kalau kartel kartel itu tidak diberi peluang, mereka akan hilang sendirinya.
Karena selama ini sudah mereka menguasai pangsa pasarnya, menguasai jejaringnya.
Program-program pemerintah diambil alih, memberi peluang mereka untuk menguasai ya.
Sudah susah kan?
Nah, maka itu salah satu contohnya adalah program BPNT itu.
Tapi kan selalu mereka tidak ikhlas.
Makanya disuarakan Bulog tidak siap, Bulog kualitasnya rendah.
Itu kan suara, memang yang disuarakan itu supaya Bulog tidak dipercaya.
Kalau belum dipercaya ya sudah, mereka lah yang berbuat gitu loh.
Nah, BPNT ini sepertinya bisa menghapus persoalan ini dong, Pak.
Kemudian mafia pangan jadi berkurang begitu?
Oh, artinya tidak hilang, sudah boleh berkurang.
Nanti kalau TNI, Polri, ASN itu mendapatkan beras dari kementerian lembaga pemerintah, berasnya dari Bulog.
Maka tidak ada pasar lagi untuk jejaring ini gitu.
Kalau sekarang kan kita terima gaji, kita beli.
Pasar bebas. Nah, mereka itu yang support bebas.
Kalau nanti sudah disuplai oleh Bulog, maka terkunci mereka.
Ya tentunya Bulog harus bertanggung jawab pada kualitas ya kan.
Tidak terus begitu Bulog diberi kewenangan terus Bulog berbuat sewenang-wenang semaunya juga tidak benar.
Dan kembali kita akan lanjutkan dialog bersama Direktur Utama Perum Bulog, Budi Waseso.
Pak Budi, tadi sebelum kita jeda ada pembahasan mengenai mafia pangan.
Dan disebutkan bahwa ini mungkin menjamur atau subur karena adanya pasar bebas, sistem itu sendiri yang memungkinkan adanya mafia pangan ini.
Apakah kemudian mungkinkah lebih baik kalau pemerintah saja yang mengatur begitu harga dari bahan bahan kebutuhan pokok seperti misalnya beras?
Pasar bebas itu memang sudah diatur ya itu dan harus.
Tapi bukan berarti terus menguasai pangan yang saya maksud ya.
Pangan ini kan kebutuhan pokok masyarakat.
Itu yang harus diatur oleh negara.
Dikuasai oleh negara.
Ya kalau yang lain-lainnya silahkan.
Sekarang belum kan Pak, beras saja masih. Justru itu. Ya.
Ya, karena kan itu tidak dikuasai negara.
Ya, pangan ini dikuasai oleh tanda kutip kartel-kartel tadi yang selama ini memang menguasai betul jejaringnya, ya kan, menguasai betul.
Nah, sehingga ini yang harus kita tata kembali ke depan, ya kan.
Nanti ke depan kalau sudah kita tata pangan itu petani tidak akan lagi ribut soal harga.
Dipermainkan soal jualannya.
Ya kan banyak, kartel ini kan banyak sekarang.
Sementara kartel-kartel ini harus diapakan, Pak, agar tidak mendominasi?
Nah, sekarang kan gini.
Mereka ini memanfaatkan tadi pasar bebas.
Seolah-olah jadi boleh semua, tidak boleh ada ini monopoli.
Oke, itu pada hal yang lain.
Tapi khusus untuk pangan harus dikendalikan.
Bukan dimonopoli, tapi dikendalikan oleh negara.
Nah, negara ini punya kepanjangan tangannya, salah satunya adalah Bulog.
Kan gitu ya.
Nah, sekarang gini, seperti contoh lah.
Ya, karena memang Bulog tidak punya kewenangan, tidak bisa apa-apa, ya kan.
Terus kemarin ayam.
Ya itu juga kan.
Nah, itu kan karena perbuatan kartel.
Coba kemarin kalau kita mau pelajari.
Ayamnya dari mana?
Adalah petani-petani mandiri.
Karena dia tidak punya pangsa.
Dasarnya gitu kan.
Nah, yang dikategorikan sebagai pangan yang harganya harus sebenarnya diatur oleh, dikendalikan begitu oleh pemerintah?
Ya sebenarnya kebutuhan pokok.
Ya, seperti beras, ya kan.
Kebutuhan pokok telur.
Yang sebetulnya pokok lah.
Ya, itu saya kira yang harus dikendalikan.
Tepung terigu itu harusnya dikendalikan.
Ya, oleh pemerintah.
Sehingga masyarakat tidak dirugikan gitu.
Untuk sekarang ini adakah yang bisa dilakukan untuk kemudian.
Katakanlah menangkap para mafia pangan ini agar nantinya mereka jerak begitu?
Sekarang kalau menangkap dengan undang undangnya kan memang agak sulit ya.
Tapi kan kita mengurangi peluang kesempatan mereka.
Yang paling penting kan itu ya.
Karena mereka kan selalu ingin eksis.
Dengan caranya dia menguasai pasar, oke.
Terus nanti dengan harga dia kuasai, ya kan.
nah kemudian dia selalu mau publish
Mempublish.
Kalau negara ini nggak benar.
Di alam hal ini ada Bulog.
Bulog kualitas mutunya tidak baik.
Kita yang lebih baik.
Padahal kan tidak faktanya.
Nah Pak, program Bulog yang menjadi andalan saat ini Pak.
Bisa digambarkan apa saja?
Ya sebenarnya banyak. Kita
Sekarang program kita ini kan kerjasama ya.
Dengan kementerian lembaga terkait dengan soal pangan.
Ya kan, itu pasti.
Dengan para kelompok-kelompok tani.
Nah, kita membangun.
Penggilingan-penggilingan termasuk bersama dengan Menteri Pertanian.
Untuk bagaimana kita apa?
Membangun pertanian pertanian dengan kelompok kelompok tani.
Nah, itu juga iya.
Itu juga sudah kita bangun.
Terus sistem yang kita bangun juga.
Karena sekarang kan tidak bisa konvensional.
Masyarakat sekarang kan inginnya cepat, murah.
Dan dia merasa dilayani.
Ya itu sekarang kan dengan teknologi.
Jadi sekarang masyarakat tidak lagi belanja harus datang ke toko atau ke pasar.
ya kan tidak
Sudah bisa belanja online juga, Pak?
Ya, sekarang sudah mulai.
Ya kita bangun.
Kita bersinergi dengan beberapa swasta yang sudah mempunyai jaringan jaringan itu.
Sudah mulai ya.
Nah, itu yang kita lakukan sekarang.
Termasuk pembenahan ke dalam.
Kita tahu juga bahwa Bulog ini sekarang kan siap membuang beras yang sudah turun mutu.
Dari gudang ini, Pak.
Adakah anggaran ganti ruginya terhadap beras turun mutu ini?
Kemarin sudah ada keputusan dari Menteri Keuangan.
Nah, ini kan berasnya bukan berasnya Bulog murni.
Ini ada berasnya pemerintah.
Dulu ada satu wilayah.
Maka kita belajar dari pengalaman itu.
Dulu ada satu wilayah yang ada program Rastra.
Secepatnya kita dorong ke sana.
Karena itu dipakai untuk kepentingan lain.
Nah, beras ini kalau kita tarik kembali itu biayanya mahal sekali.
Akhirnya kita stokkan suatu ketika.
Enggak.
Ya, bukan jutaan.
Akibatnya berarti rusak.
Karena memang pangannya ada masa kadaluarsanya.
Sekarang kita karantina tidak bisa keluar ya.
Kemarin diberitakan ini berbahaya bisa keluar. Enggak.
Nah, kita menunggu karena prosedur.
Harus kita ajukan ke pemerintah.
Harus ada keputusan dari.
Menteri Keuangan kemarin sudah.
Berarti sudah aman nih. Kita akan.
Pak, potensinya seberapa banyak jumlah
Beras yang punya potensi turun.
Mutu yang masih ada di gudang.
Sebenarnya kalau dengan.
Sekarang sudah ada.
Kejelasan bahwa BPNT.
Rastra dan nanti kalau.
Menggunakan beras Bulog nggak akan ada masalah.
Nggak akan, nggak akan.
Rusak karena kan kita.
Sekarang ini merawat terus ya, karena kan.
Jadi kita merawat, tapi kan ada batas.
Ini harus segera disalurkan.
Kalau ini berjalan, tidak ada.
Potensi kerugian. Kalau
Ini tidak didistribusikan.
Itulah yang menjadi potensi kerugian.
Upaya-upaya apa saja yang dilakukan?
Bulog, Pak, untuk meningkatkan.
Mutu dari beras yang disimpan?
Selalu menjaga itu, mengontrol itu ya.
Seperti begitu ada.
Kecenderungan ada kutu.
Ya kan? Enggak supaya.
Kutu itu tidak berkembang, mati.
Terus kita selalu merawat.
Beras itu diputar, diputar.
Diputar, itu kan perawatan.
Terus kita juga ada.
Mesin yang namanya.
Sehingga beras itu begitu.
Kalau mau dikeluarkan.
Kita melalui mesin itu pengecekan.
Sehingga beras itu clear betul.
Sebelum keluar dari gudang Bulog.
Ada berita acaranya.
Ini yang kita lakukan.
Jadi jaminan, justru itu saya bilang.
Jaminan untuk kualitas.
Beras dari Bulog itu.
Yang paling penting kan kita harus jamin itu.
Pertanyaan terakhir ini Pak sebelum kita tutup perbincangan.
Ada istilah ketahanan pangan, kedaulatan pangan.
Dan juga kemandirian pangan.
Sudah ada di mana kita?
Apakah tiga-tiganya sudah tercapai dan apa?
Visi dari Bulog ke depannya, Pak?
Sebenarnya kan seperti yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Yang utama adalah kedaulatan pangan.
Kedaulatan pangan itu pangan ada di tangan rakyat.
Petani sejahtera, kekuatan pangan itu ada di masyarakat.
Tadi makanya yang menguasai pangan itu.
Adanya di masyarakat.
Bukan di kartel.
Ya kan? Bukan hanya di Bulog.
Tapi di negara, utamanya di masyarakat.
Nah, ini sekarang.
Kita belum mencapai ketahanan pangan.
Karena tadi pangan ini masih ada gejolak-gejolak.
Kalau kita ada gejolak gejolak pangan.
Berarti ketahanan pangan kita belum kuat, ya kan?
Itu yang harus kita bangun.
Makanya salah satunya saya ingin.
Ke depan bahwa pangan itu ada di mana-mana.
Sehingga masyarakat tidak lagi gelisah.
Atau dipermainkan bangsa lapangan.
Nah, kartel kita habiskan jejaringnya.
Sehingga negara yang ngatur itu semua.
Maka dengan sendirinya ada ketahanan pangan.
Setelah itu kita tingkatkan bagaimana.
Produksi pangan, kualitas pangan yang kita produksi ya kan.
Dengan sistem-sistem yang baru pertanian.
Semua bekerja untuk itu.
Maka kita akan mencapai kepada kedaulatan pangan.
Baik, terima kasih Pak Budi Waseso.
Atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Dan itu tadi bincang-bincang kami dengan Direktur Utama Perum Bulog,